Ada pesan dari Bos Bubun.
Jangan lagi berharap bisa geser dia.
Anak buah Kang Darman sudah habis.
tasik tasik tasik
semarang semarang semarang
Barusan Denny ngasih kabar.
Ada pesan dari Bos Bubun.
Jangan lagi berharap bisa geser dia.
Anak buah Kang Darman sudah habis.
Kenapa Denny yang ngasih tahu?
Kenapa bukan Boris?
kita akan mencarinya
kita akan mencari dia
Saya mau konfirmasi aja.
Anak buah Akang kenapa?
Bubun pakai tangan orang lain buat ngehabisin mereka.
Terus rencana Akang sekarang gimana?
Bubun mungkin sekarang menang.
Tapi hidup dia nggak bakal tenang.
Dia sudah main-main sama Darman.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kabar dari Denny benar.
Bos Bubun pakai tangan orang lain buat ngelawan anak buah Kang Darman.
Sekarang Kang Darman lagi di Citapen.
Bawa dua anak buahnya ke tukang servis tulang.
Gak ada harapan balik ke terminal.
Tadi saya ditelepon Denny.
Dia ngasih tahu pesan dari Bos Bubun.
Kenapa bukan kamu yang ngasih tahu pesan dari Bos Bubun?
Kamu sudah nggak dipakai lagi sama Bos Bubun.
Sudah dianggap nggak berguna seperti saya.
Kita mau gini aja terus.
Hari ini kita masih bisa makan nasi bungkus.
Kita harus makan setiap hari.
Kita harus punya kerjaan.
Kita harus punya uang.
Kalau saya masih punya motor yang lebih muda.
Motor saya juga kayaknya nggak bisa.
Kalau mau dipakai buat kerja kayak Aloy.
Saya mah udah pasti nggak bisa kerja kayak Aloy.
Gak punya motor. Mau jualan makaroni juga gak ada ininya.
Kalau di terminal waktu itu nggak ada masalah, kita juga kayaknya nggak bakal ada masalah.
Kang Cecep? Ngantar kecimpring.
Sekarang family bukan cuma kicimpring, ada ranginang juga.
Nanti mau sekalian titip jual di sini.
Ya, Kang, boleh.

Mau minjemin modal buat saya jualan burayot?
Kamu mau pinjam berapa?
Kamu tahu nggak gaji saya berapa?
Berarti cukup kalau mau minjemin saya 3 juta.
Terus anak sama istri saya mau dikasih apa?
Dengar, gaji yang 3.200.000 itu, yang 2,5-nya saya setor ke istri buat kebutuhan rumah sama anak sekolah.
Nunggu stoknya cukup dulu.
Nanti dusnya sama seperti kicimpring.
Gak takut ketuker?
Kan tulisannya beda.
Yang satu kicimpring, yang satu lagi rengginang.
Terus warna tulisannya juga beda.
Kita nggak punya solusi buat persoalan kita sendiri.
Sudah 6 bulan lebih, mungkin sudah 7 bulan kita jadi pengangguran dan miskin.
Kenapa pengangguran miskin dibilang bagus?
Karena itu merupakan salah dua dari tiga syarat yang harus dimiliki untuk bisa bekerja di perusahaan saya.
Syarat yang satunya lagi apa?
Kok syarat syaratnya aneh?
Memang aneh, tapi begitulah adanya.
Perusahaannya perusahaan apa?
PT Aksi Bergerak Cepat yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC, Biro Jasa Pemindahan Uang.
dimana saudara lemah iman
Sebentar, ada telepon.
Biro jasa pemindahan uang.

Lagi ngomong sama yang ngajak kerjanya.
Maaf ganggu. Dilanjut.
Maaf, barusan ada yang nelpon.
Tadi kita ngomongnya udah sampai mana ya?
Sampai pada pertanyaan saya.
Saudara lemah iman.
Enggak apa belum?
Dulu udah ada, tapi putus.
Teteh sendiri gimana?
Teteh lagi deket sama teman kerja Teteh.
Gantengnya sih tipis, tapi yang bikin aku suka dia itu cool.
Deketnya udah lama.
Setengah tahun lebih kayaknya deh.
Dianya gitu-gitu aja.
Kalau cuek mah abaikan aja tuh.
Justru itu yang bikin aku jadi gimana?
berarti dia udah lama
Berarti Teteh harus agresif.
Masa cewek yang agresif?
Udah, tapi dianya nggak peka.
Kayak yang lagi kesel.
Si Boy, sepupu saya, nelponin terus. Mau pinjam uang buat modal jualan burayot.
Cuma mau tahu aja.
Dia bilang paling minim 2 juta.
Kalau nggak ada segitu, nggak bisa.
Istri saya belum tentu bilang iya juga.
Pinjam sama Kang Mus.
Ya udah kalau gitu mah.
Dia lagi pergi.
Tadi bilangnya mau ke perguruan.
Sudah dua kali ada yang datang ke rumah saya.
Dia orang suruhan.
dia orang suruhan edy
Tapi nggak kenal.
Saya juga cuma tahu aja.
Si Edi itu nggak tahu alasannya apa.
Perlu dukungan saya buat terjun ke politik.
Saya butuh uang banyak buat politik.
Karena itu, saya mencoba melebarkan sayap.
Kita bukan lagi cuma bisnis di jalanan.
Sekarang kita.